Kaget ngeliat mama.
Mama kok di sini?
Lady, kamu pikir Mama nggak bisa nemuin kamu di sini ya?
Ada luka dalam yang cukup parah.
Dan sangat disayangkan, pasien juga sudah sangat kehilangan banyak darah.
Apaan sih, Dok?
Tapi Raja masih bisa untuk diselamatkan kan, dok?
Saya mohon lakukan sesuatu untuk suami saya.
Diperkirakan pasien meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Jadi sudah terlambat.
Dokter, dokter, pasti masih bisa untuk selamat.
Kamu mimpi buruk.
Aku mimpi buruk.
Kamu mimpi seperti apa?
Kamu meninggal, Raja.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu lihat aku.
Aku sekarang di depan kamu.
Kamu gak usah takut ya.
Aku takut kehilangan kamu.
Kamu janji ya, jangan pernah ninggalin aku, Raja.
Aku nggak mungkin ninggalin kamu sendirian, Mona.
Gak akan mungkin lagi.
Dan aku senang kamu bilang kalau kamu.
Kamu takut kehilangan aku.
Aku tahu perasaan kamu seperti apa.
Terima kasih ya.
Semoga semua ini hanya mimpi.
Gak mungkin jadi nyata.
Karena aku benar-benar gak mau kehilangan Raja.
Aku mau bawa kamu ke suatu tempat.
Nanti kamu juga tahu.
Oh.

jadi kau malah
aku hingga bisa nyamuk lagi
Enggak, aku gak mau ikut mama.
Kamu ikut mama sekarang.
Ikut Mama, ngapain kamu di sini? Ayo ikut Mama.
Eh, Lady, ikut Oma sekarang.
Jadi kamu ini berani ngelawan sekarang ya?
Ikut mama sekarang.
Ikut sini mama. Lepasin.
Tarik dia keluar.
Kalau nggak mau, geret aja.
Mama pikir aku takut sama anak buah Mama?
Bawa dia keluar.
Jadi Lady ini putrinya Andis.
Aduh, bisa mati aku kalau sampai Lemos tahu.
Bisa mati aku kalau sampai Andis tahu.
Aku ada hubungannya sama anaknya ini.
Ya ampun, baby.
Aku mau kasih tahu kamu.
Baby punya masalah di otaknya.
Dan Diego mau buang dia.
Apa kamu mau ngerawat dia sama-sama?
Kita besarkan anak ini ya.
Karena aku nggak mau baby yang nggak berdosa ini.
Punya ayah seperti Diego.
Ayah nggak punya perasaan, nggak punya hati.
aku suka dia
Dan aku akan sayang dia.
Bukan sebagai keponakan aku.
Tapi akan aku anggap sebagai anak aku sendiri.
tapi kamu bisa jaga dia
nah kurus bagian join suhu enggak tuh
kalau dijumpai lah
Hamba mohon Kau selamatkan Mas Roy, ya Allah.
Engkau angkat penyakitnya.
Engkau sembuhkan dia.
Hamba janji kalau engkau sembuhkan Mas Roy dan dia sembuh.
Hamba gak akan menikah dengan Mas Lemos.
Hamba mohon ya Allah.
Aku harus bisa kasih tahu kamu.
Kalau anak kita Putri masih hidup.
Dan itu adalah Mona.
Clara keluar lo, hey.
Clara, lo dengerin gue baik-baik ya.
Lo gak akan pernah bisa kabur dari gue.
Mending sekarang lu keluar.
mereka tidak ada bas
Pokoknya gue gak mau tau lo.
Lo berdua lo cari sampai ketemu, ngerti?
Tapi rumah ini kosong, Bos.
Yang nyuruh nyari di rumah siapa?
Ayo.
Aku harus ketemu sama papa.
Aku yakin mama juga pasti ada di ruang rawat papa.
Aku membutuhkan bantuan mama untuk kasih tempat aku untuk sembunyi.